After 10 masih bersama Anda pada Januari 2008.
YouTube mengundang ratusan konten kreator muda dari seluruh dunia.
Yang dianggap berperan dalam mewujudkan perubahan ke arah yang lebih baik lewat karyanya.
Yang pasti harus berkualitas.
Di antara semua konten kreator yang diundang,
Termasuk di antaranya adalah beberapa konten kreator muda Indonesia.
Berikut informasinya untuk Anda.
Jadi minggu lalu gue baru aja nonton videonya Agung Hapsah.
Duo Harbata, Cameo TV, Jovi Adiguna, dan Kevin Anggara.
Adalah para konten kreator muda Indonesia.
Yang diundang YouTube ke Annual Creators for Change Summit.
Konferensi ini mendorong kolaborasi antar pendukung perubahan sosial.
Lewat karya yang mereka buat.
Bena Kribo atau Benagio R. Putra.
Coba wujudkan perubahan lewat karyanya di kanal YouTube-nya.
Pada September 2017 dengan tema Level Up.
Terdiri dari tiga video.
Level Up memberikan motivasi pada orang-orang yang pernah diremehkan.
Kemudian nasihat kenapa perilaku di tempat kita bekerja itu penting.
Salah satu sahabat Creators for Change yang meneruskan pendidikannya di Jerman.
Dalam perantauannya, Gita menemukan sudut pandang baru.
Dan inspirasi untuk memberdayakan anak muda Indonesia.
Meningkatkan kemampuan mereka.
Gita sempat membuat eksperimen sosial.
Tentang bagaimana seseorang menilai.
Orang lain lewat media sosial.
Kemudian ada satu dari dua duta Creators for Change.
Kanal YouTube yang membuat film pendek.
Dengan topik tentang masalah perdamaian dan persatuan.
Bertemakan kehidupan para muslim yang bernilai positif.
Mereka membangun komunitas bernama Keluarga Filmmaker Muslim.
Yang tersebar lebih dari 24 wilayah di Indonesia.
Hal ini bertujuan untuk membantu menyebarkan nilai-nilai kebaikan.
Dua Harbata, yakni Usama dan Bakti.
Dibentuk pada bulan September 2000.
Mereka menceritakan kisah-kisah komedi tentang dunia Arab Indonesia.
Pada Juni 2017, mereka mengunggah video ke kanal YouTube.
Serta maknanya diubah soal nasihat berpuasa.
Video tersebut memberi semangat untuk berpuasa penuh.
Dan mendapatkan berkah Ramadan.
Selanjutnya ada Cameo Project yang merupakan duta Creators for Change.
Mereka mengangkat masalah sosial dan topik yang sensitif di Indonesia.
Mereka ingin meningkatkan kesadaran masyarakat Indonesia.
Dengan diselingi video lucu tentang kehidupan sehari hari.
Sahabat Creators for Change, Jovi Adhiguna, seorang vlogger gaya hidup dari Indonesia.

Yang terakhir ada Kevin Anggara.
Sebelum dikenal sebagai content creator.
Ia adalah penulis buku Student Guide for Dummies.
Baginya, komentar penonton terhadap videonya menjadi cara belajar lebih baik.
Meskipun terkadang muncul komentar negatif. Sampai aku akhirnya jadi ngeraguin diri aku sendiri.
Dengan munculnya sejumlah konten kreator muda.
Yang peduli terhadap kualitas yang menyebarkan nilai positif.
Semoga mengikis berbagai pengaruh negatif, terutama kebencian.
Dina Novianti, CNN Indonesia.
And I help run the Creators for Change program here at YouTube.
And I'll be guiding you throughout.
Saya sih benar-benar penasaran.
Sebetulnya apa sih yang didiskusikan oleh kumpulan kreator konten di seluruh dunia ini?
Berkumpul pastinya kreatif ya.
Karena kita melihat tidak hanya di Indonesia.
Di negara lain juga banyak sekali konten-konten kreatif yang bermunculan.
Pastinya ide-ide itu tumpah ruah di
Iya, dan kita juga banyak sekali menonton di YouTube.
Nah, untuk itu telah bersama kami.
kita juga menonton di youtube ya
Bena Kribo dan Usama dari Duo Horbatan.
Terima kasih sudah datang di After.
Ini bulan Februari.
Tapi nggak jauh dari sebelumnya.
Tepatnya bulan lalu ya di Januari.
Baru balik ya dari London.
Nah, itu mengikuti acara Annual Creators for Change.
Yang diadakan oleh YouTube.
Boleh bagi-bagi info nggak?
Apa saja sih yang ada di sana selama acara berlangsung?
Berapa lama acaranya?
Acaranya lebih tepatnya 2 hari sih.
Cuma hari hari pertamanya itu lebih ke.
Kenal satu sama lain ya.
Karena kan dari seluruh dunia tuh ya.
Mungkin sekitar hampir 100 content creator dikumpulin.
Dan ya seru aja kita saling sharing tentang background masing-masing.
Konten yang kita bikin gitu.
Dan hari ke besokannya baru mulai talk show-nya.
Talk show dari ada berbagai macam pembicara yang inspiring banget.
kayak salah satunya itu
Adalah Malala.
Iya, dia apa namanya yang dapat Nobel termuda.
Dan ada banyak inspiring narasumber lainnya juga.
Dan kalau hari keduanya kita lebih ke mentoring sih gitu.
Jadi kita semua kreator dikumpulin dan ada sekitar 10 mentor yang ngebahas.
Dengan fieldnya masing-masing.
Dan kita boleh ngikut ke mana aja untuk sharing.
Dan supaya kita lebih bisa apa ya?
Saat kita mau nanti balik ke Indonesia.
Mau bikin konten yang positif.
Kita bisa lebih mengeksplor lagi lah gitu.
Jadi gitu ya Mbak Susama.
Intinya memang acara ini digelar supaya YouTuber ataupun konten kreator yang ada di Indonesia.
Utamanya tuh bisa bawa dampak positif untuk penontonnya.
Dan apa namanya, di sana sendiri juga kita juga dapat banyak masukan mentor-mentor kita yang pas lagi di hari kedua tuh ya.
Itu mereka juga banyak dari content creator juga gitu.
Dan mereka memberikan apa?
Memberikan apa ya?
Membagi ilmu mereka gitu.
Perjuangan-perjuangan mereka dalam membuat video gitu.
Itu yang membuat apa istilahnya impactnya itu besar banget buat kita sebagai content creator yang.
Aduh, kita baru segini doang gitu.
Sedangkan mereka buatnya perjuangan.
Bahkan salah satunya tuh ada mereka bikin video perjalanan.
Perjuangan perjalanan dia kabur dari Syria ke keluar dari Syria gitu.
Dan itu di film.
Di saat dia hampir apa.
Kapalnya itu hampir tenggelam gitu.
Kapal mau tenggelam. Ah, gitu kita yang sampai kayak, aduh, ngenes banget gitu. Karena dia mendokumentasikan itu ya. Ah, gitu. Aduh, ini kita.
Kita masih belum seberapanya gitu perjuangan mereka bikin konten itu yang bener-bener keren banget gitu.
Jadi penuh perjuangan plus juga penuh makna ya untuk yang menonton.
Jadi bukan asal pilih topik, asal pilih tema juga ya.
Akhirnya masyarakat yang menontonnya juga punya insight lebih lagi, itu yang memang harus ditekankan ya setelah konferensi ini.
Jadi istilahnya apa yang kita bikin, konten yang kita buat itu bukan cuma sekedar menghibur, tapi ada dampak yang bagusnya juga buat apa sih penonton gitu.
Dan pas memang dua ini salah dua yang diundang ke sana selain banyak lagi.
Ada berapa orang sih, Mas?
Ada yang terbanyak dari Indonesia ya, 15 orang.
Tapi dari 15 itu sebetulnya ada sekitar 5 konten, 5 channel, 5 channel.
Kayaknya lebih deh.
Ya, kita berdua ada Gita Savitri. dari Arbata.
Oh, Jadi bersama tim-timnya lah datang.
Timnya datang ke sana ya untuk tahu insight-nya dari youtuber-youtuber lain juga, dari content creator lain.
Nah, poin-poin penting apa aja sih Mas yang didapatkan dari selama mengikuti 2 hari acara di sana dan juga setelah mendapatkan insight seperti tadi ya yang melihat film yang benar-benar perjuangan tadi itu.
Kira-kira nanti implementasinya yang akan dibawa ke Indonesia.
Nanti seperti apa?
Paling apa ya, kita jadi lebih terbuka sih ya.
Maksudnya ternyata banyak banget nggak apa namanya banyak banget orang yang bikin konten positif sebenarnya.
Cuma mungkin ya ada yang nggak expose.
Dan juga kita juga mikir bahwa ternyata memang di zaman sekarang di social media gitu itu kita bisa banget bikin impact.
Nggak cuma ke negara kita, bahkan bisa secara global gitu.
Jadi menunjukkan betapa pentingnya kita bikin sebuah konten yang bisa.
Berdampak gitu dan hopefully berdampak positif ke banyak orang gitu.
Dan kalau di Indonesia sendiri sih dari YouTube kita senang mereka sebagai platform peduli gitu ya sama kreator-kreatornya untuk membuat konten yang positif.
Dan mereka mensupport juga supaya kita pas kita semua balik ke negara masing-masing untuk bikin konten yang positif.
Jadi balik lagi tergantung ke kita.
Meskipun dari mereka sebenarnya udah ngasih satu topik yang pengen dibahas itu tentang hate speech.
Tentang xenofobia sama ekstremism.
Tapi sebenarnya bisa tergantung dengan apa yang lagi terjadi di negara kita atau isu apa yang mau kita bahas juga sih sebenarnya.
Dan pasca balik udah bikin video-video lagi belum?
Belum, baru balik. Belum, baru.
Langsung ditodong aja. Saya tadi.
Kita udah mulai, halo gitu kan ya.
Kasih lihat ke kita gimana acara di conference sana.
Nah, tapi kan kita udah melihat nih banyak sekali video-video konten yang memang sudah share oleh Bena dan juga Usama.
Bersama dengan dua Horbata.
Kami punya dua di antaranya nih.
Bena 1, Usama bersama dua Horbata 1.
Ini kita mau tahu sebenarnya di balik layarnya sebelum muncul.
Misalkan ini nih Bena.
Ini kan yang bicara soal tipe-tipe ya gitu kan ya.
Aku lupa deh judulnya. Ini sebenarnya.
Ini video pertama yang sebenarnya di luar dari comfort zone gue sebagai content creator.
Karena biasanya kan gue bikinnya tentang entertainment.
Tentang teknologi dan segala macam.
Nih akhirnya gue mencoba untuk speak up karena kegemesan gue soal banyak anak-anak muda itu yang ibaratnya males gitu.
Yang padahal sekarang udah zamannya teknologi.
Zaman sekarang kita tinggal pakai jempol untuk dapetin informasi.
Tapi masih banyak yang misalnya kayak misalnya kalau kita bikin konten ya, apa namanya, baca baca caption aja masih apa, males.
Kita udah naruh info apa, mereka masih nanya lagi.
Iya, jadi pengulangan.
Di sini akhirnya ngebahas banyak konten-konten yang menurut gue banyak bisa bermanfaat untuk anak-anak muda sih.
Dan itu penting tuh untuk Anda yang mengaku anak muda.
Kita juga punya video Duo Harbata.
Satu lagi coba kita lihat.
Mungkin di roll dulu kali ya, kita dengar.
Waktu ini juga terkait sama salah satu lagu yang paling populer ya di tahun 2017.
Nggak tahu kan.
Nah, ini bisa diceritakan nih kenapa nih?
Kepikiran untuk membuat seperti ini?
Ini kalau nggak salah tentang buka puasa bukan? Iya.
iya buka puasa
Betul kan?
Jadi waktu itu emang momennya yang paling.
Maafkan, momen paling bagus itu pas lagi.
Dua kemampuannya bagus.
Satu pas bulan puasa.
Satu pas lagi Despacito.
Itu lagi naik gitu lagu Despacito.
Waktu itu kepikiran kenapa sih kita bikinnya tentang puasa gitu.
Ya karena satu emang pas lagi di bulan puasa.
Ya emang kita mau membuat sebuah konten yang
Lagu yang lagi digemari sama anak muda ini.
Ini bisa impactnya lebih apa ya?
Lebih buat mereka lebih positif gitu.
Jadi anak-anak kan pas lagi itu momen kan anak-anak muda pada dengerin semua lagu Despacito.
Palsu gitu segala gitu.
Nah, mumpung lagi kayak gitu, kita kasih apa namanya?
Lagu apa kita bikin parodinya.
Lagu Despacito.
Yang mana bisa dinyanyiin mereka tapi nilainya lebih positif dan lebih apa ya, lebih.
Lebih bagus lah gitu.
Buat mereka juga itu.
Dan kenapa kita bentuknya parodi gitu?
Karena emang channel Dua Harbata ini lebih fokus di komedi gitu.
Dan emang lebih enak kalau seandainya kita bikin konten apa.
Bikin konten yang
Yang Ah, Sebenarnya temanya berat kali ya.
Yang bisa diterima sama mereka tapi dari sisi komedi gitu.
Jadi nggak serius.
Kadang-kadang kalau seandainya mereka langsung.
Udah puasa itu bagus gitu segala.
Kan kadang-kadang kan apa namanya?
Itu ustadz.
Cuman kalau seandainya kita ngasih dari sisi komedi, Harus diselip-selipin gitu ya.
Kalau dari sisi komedi mereka jadi bisa enjoy juga gitu.
Oh iya bener nih maksudnya bagus gitu.
Nah, tapi kalau dari Bena sama Sam sendiri melihat banyaknya konten yang tersebar di YouTube. Ya, gitu
Kita juga nggak bisa batasin kan. Iya.
Itu gimana sih sebenarnya yang untuk Indonesia ya?
Ya, sebenarnya sih maksudnya lebih dari apa nih?
begitu banyak konten
Iya, kita lihat dari sisi kontennya.
Kalau memang kita bicara soal yang harus positif ya.
Yang akhirnya di-share.
Ya kalau dari gue sih mikirnya kita sebagai content creator.
Kita bertanggung jawab sama audiens kita gitu kan.
Kita yang tahu audiens kita dari umur berapa dan.
Jadi kalau dari gue bertanggung jawab dengan konten yang gue buat gitu.
Jadi dampak positifnya juga ngerti.
Dan karena kebetulan apa namanya, channel gue dari anak SD juga ada yang nonton.
Sampai yang mungkin udah kerja juga.
iya karena nonton youtube juga kita gak bisa batesin
Jadi ya kalau dari gue sih gue bikinnya yang emang friendly lah gitu.
Jadi biar bisa ditonton semua orang.
Dan ya hopefully memang dampaknya bisa nyebar gitu.
Dengan apa namanya, memberikan sesuatu yang ada entertainmentnya juga.
Tapi tetap ada apa namanya, ada pesannya lah gitu.
Di balik membuat sebuah video gitu.
Oke, kalau Sam?
Dan apa namanya, kalau saya sendiri sebetulnya ngelihat emang bener sih.
Konten YouTube itu ada banyak banget.
Tiap menit selalu ada orang yang upload gitu.
Dan di Indonesia sendiri juga udah mulai banyak anak-anak yang udah mulai apa aktif upload gitu.
Kalau apa namanya, saya pribadi nggak bisa kayak apa namanya, harus bikin konten seperti ini.
Nggak bisa gitu.
Karena mereka juga apa namanya masing-masing punya ciri khas sendiri gitu.
Gimana caranya adalah kita memberikan vibe yang apa namanya yang positif dari diri kita sendiri gitu.
Jadi kita semoga dengan apa namanya, dengan konten-konten yang baik gitu.
Bisa memberikan apa ya, impact kepada teman-teman juga gitu.
Untuk membuat konten-konten yang baik juga gitu.
Apalagi yang kita apa di konten kita sendiri juga kayak memberikan apa ya.
Memberikan konten-konten bukan kepada sesama teman-teman creator, tapi juga kepada penonton.
Karena siapa tahu penonton-penonton kita ini akan menjadi the next YouTuber.
Nah, itu yang paling penting.
Karena zaman sekarang ya udah banyak yang cita-citanya jadi YouTuber.
Jadi cita-citanya jadi YouTuber ke mana-mana bawa kamera, bawa handphone gitu.
Nah, ini juga harus dipelajari ya.
Selain saya juga dapat informasi kalau YouTube setelah konferensi yang ini.
Mendonorkan.
Investasi dana yang cukup besar.
Nanti usai jeda kita akan bahas itu semua ya, Van.
Tetap bersama kami.
Anda kembali bersama kami di After 10 dan masih bersama dua konten kreator Indonesia yang sangat menginspirasi ini.
Nah, tadi kita melanjutkan dari dialog sebelumnya ini, Mas.
Tadi di video juga kita sudah lihat ya.
Bahwa sebenarnya sekarang memang YouTube ini salah satunya adalah platform media yang sangat menginspirasi.
Banyak sekali orang yang subscribe di situ dan kita tidak tahu siapa saja.
Dan untuk sekarang nih Mas.
Memang kan pengaruh YouTube ke kultur dan juga attitude juga.
Bagaimana kita bersikap sehari itu mempengaruhi sekali.
Dan bagaimana kita menyikapinya ini dengan perkembangan yang sangat signifikan ini?
Maksudnya apa, sikap ke apa namanya, ke penonton kita atau.
Dari kontennya sendiri gitu.
Itu bagaimana kan kita zaman sekarang semuanya kita karena mempengaruhi kultur gitu, apa-apa di videoin.
Apa-apa dibikin ini, dibikin itu.
Jadi seberapa jauh sih konten-konten itu ditangkap masyarakat. seberapa jauh konten itu bisa
Akhirnya masyarakat juga ikut terpengaruh.
Perkembangannya memang udah luar biasa banget sih dari beberapa tahun yang lalu.
Dari yang creators tuh jumlahnya dikit banget ya dulu.
Termasuk udah lama banget nih berdua.
Dan sekarang yang benar-benar kalau nggak salah tahun lalu sama tahun 2016 sama 2017 kalau nggak salah hampir beberapa kali lipat kalau nggak salah.
Sempat denger dari YouTube gitu.
Dan ya benar yang merubah culture banget karena ke mana-mana sekarang orang udah pada bawa kamera.
Dan kalau ada masalah apa-apa semuanya direkam, semuanya bisa masuk gitu.
Jadi itu sebenarnya lebih semakin menunjukkan bahwa.

Apa yang kita lakukan tuh bisa berdampak loh gitu ke semua orang gitu.
Dan sekarang modal handphone aja bisa jadi berita kadang-kadang gitu kan.
Jadi ya positifnya sebenarnya banyak berita-berita yang mungkin yang di pelosok-pelosok kita bisa dapat nih.
Tapi kan ada juga pasti dampak negatifnya yang mungkin ada hal-hal yang tidak seharusnya di-upload tapi akhirnya mereka upload dan mungkin jadi makanan.
Jadi ada yang ngeliput yang kayak gitu gitu.
Jadi ya dampaknya luar.
Menahan dirinya harus gimana?
Adaptasi dirinya karena kadang-kadang justru yang
Sebagai calon YouTuber.
Gitu. Jadi ini benar-benar pernyataan dari hati ya gitu.
Jadi gimana caranya, Mas?
Kalau kita sih mestinya sebagai YouTuber ya.
Ya kalau dari kita sebenarnya kita emang pengen bikin video yang.
Ya misalnya dari saya pengen bikin sesuatu yang menghibur gitu.
Kalau dari gue ya meskipun menghibur kita.
Coba selipin sesuatu pesan lah gitu di balik video yang kita bikin.
Gitu loh. Cuma kan terkadang yang sering kita lihat justru kalau ngomongin apa namanya media gitu ya.
Banyak yang justru lebih mengangkat yang istilahnya yang kontroversial atau apa segala macam. Padahal.
Supaya penontonnya banyak.
Iya, kayak gitu, gitu kan. Kayak misalnya di YouTube trending gitu. Kalau misalnya di YouTube trending itu banyak yang apa namanya istilah sekarang clickbait.
Udah clickbait, misleading. Clickbait itu kan berarti thumbnailnya tuh bikin kita kayak pengen ngeklik gitu kan.
Dan kalau misleading itu ternyata udah klik, ternyata isinya bukan itu.
Dan itu kadang-kadang yang kita suka kesel, justru mereka-mereka yang banyak masuk di trending.
Itu pun kita juga udah kasih feedback sih ke YouTube supaya mereka memperbaiki itu.
Karena kalau di Amerika YouTube trendingnya itu udah dikurasi supaya lebih Sudah ada.
kalau di sini kan misalnya ada yang suatu yang viral bisa jadi satu viral itu ada lagi reuploader namanya
Ada yang sesuatu yang viral, bisa jadi satu viral itu ada lagi re-uploader namanya.

Gitu. Dan apa namanya, kita nggak pengen apa namanya, istilah YouTuber tuh kesannya jadi jangan sampai mengeneralisasi bahwa.
Oh, YouTuber bikinnya yang gini-gini nih, yang kontroversial, oh, yang clickbait apa segala macem.
Kita pengen orang-orang tahu bahwa sebenarnya banyak juga loh kreator yang bikin konten positif, nggak cuma gitu-gitu aja.
Dan Iya, mungkin dan itu mungkin yang mau ditunjukin sama pihak Google gitu, makanya mereka membuat sebuah campaign seperti ini. Itu nggak cuma yang
Buat menunjukkan bahwa ada beberapa creator-creator yang memiliki nilai positif di kontennya gitu.
Dan apa ya mungkin dari kita sebagai content creator juga mencoba untuk memberikan nilai-nilai yang baik kepada penonton gitu.
Dengan harapan bahwa mereka juga bisa apa namanya bersikap lebih baik di lingkungan mereka, ataupun kalau seandainya mereka nanti menjadi YouTuber pun mereka bisa membuat konten seperti.
Dan apa namanya, bukan dari kita juga sih, dari sisi Google-nya sendiri juga, dari sisi YouTube-nya sendiri juga mereka juga udah apa namanya, mencoba untuk memfilter gitu apa berita-berita yang dianggap sebagai reuploader, misleading atau apa gitu.
Cuman ya tetap aja gitu orang-orang kita yang masih ada.

yang udah di bikin channel baru lagi gitu
yang udah di bikin channel baru lagi gitu

Paling tidak dengan konferensi ini kita jadi tahu ya, ada guide-nya loh, sebenarnya ada aturan-aturannya juga.
Nah, tapi kan banyak hal juga yang bikin orang-orang tuh kepengen jadi YouTuber, salah satunya penghasilan-penghasilan.
Nah, itu bener gak sih?
Iya, bisa ya itu tidak bisa dibohongin lah pasti. Nah, itu
Termasuk kucuran investasi itu gimana?
Investasi yang tadi di awal disebutkan ya.
Nah iya itu kita juga dari sana ya, pas kita di sana kita baru tahu mereka baru nyebut bahwa mereka menginvestasikan uang sejumlah.
5 juta dolar. 5 juta dolar dalam bentuk financial dan dalam bentuk marketing gitu. Ah. Jadi kita juga nggak
Tahu nih jumlahnya berapa, kita belum tahu kabar gimana. Lari. Jadi nggak yang mereka nih sekian akan kita berikan ke Dan
Indonesia gitu enggak ya? Enggak, Dan kita juga nggak tahu apakah nanti dananya. Oh, enggak. Oh, berarti itu di total ya?
Itu akan lari ke creator atau apa namanya, dananya akan cuman sebagai apa namanya, penyokong.
Campaign mereka gitu. Karena mungkin kalau dari sisi marketingnya mungkin aja nanti kalau
Kita bikin video-video yang positif, mungkin mereka akan promoin misalnya kayak gitu. Ya, bisa jadi ya.
Atau juga ya salah satunya dengan memberangkatkan kita ke sana kan juga. Pada intinya, kalau bicara soal angka. Ya. Pada intinya ini
Seberapa sustainable sih menjadi YouTuber? Oh, kalau menjadi YouTuber di Indonesia? Di content creator juga. Ya, di konten kreatif. Udah sudah.
Bisa dibilang menjadi profesi yang oke ya. Menjanjikan ya. Iya, Tapi emang harus fokus. Dapat duit dari mana sih? Dapat duit dari mana sih? Itu penasaran ya, masih penasaran. Kita sudah berkeluarga.
Ini satu pertanyaan terakhir singkat saja ini untuk Mas Bena dan juga Mas Usama. Pertanyaan.
Yang mungkin tidak hanya di benak kita, tapi juga di benak anak-anak muda yang ingin mulai menjadi.
YouTuber ini kalau memang ingin jadi YouTuber ini kira-kira kasih tips, bisa kasih tips sedikit.
Apa saja yang harus dilakukan untuk bisa menjadi seorang YouTuber di zaman now? Silakan, Sam dulu. Gimana, Sam?
Apa ya, sebetulnya ya kita berharap sih buat apa namanya para generasi muda yang mau mencoba untuk.
Membuat konten YouTube gitu, jangan ya minimal ya memberi apa namanya bisa membuat konten-konten.
Yang bisa memberikan impact yang bagus kepada penontonnya gitu. Karena seperti kita
Ketahui bahwa penonton-penonton YouTube sekarang itu mereka umurnya dari kecil sampai besar gitu.
Mungkin banyak yang millennials justru yang nonton YouTube gitu. Banyakan yang anak-anak muda, anak-anak kecil gitu. Seperti kayak penonton di channel kita sendiri tuh.
Sekitar dari umur 13 sampai 24 yang paling banyak. Nah, jadi ya kita berharap apa namanya, nggak bikin.
Konten sembarangan dan apa namanya bisa memberikan konten yang bagus, kreatif boleh gitu, tapi.
Kreatif dalam arti yang lebih baik lah gitu, Yang lebih positif, yang bisa memberikan impact yang bagus. Positif gitu.
Kepada penonton. Ben, singkat. Ya, kalau mungkin.
Gue tambahin, kalau secara teknis mungkin gampang ya, sekarang semua mungkin pakai smartphone bisa.
Internet juga udah kencang, udah bisa gampang lah bikin video. Cuma mungkin lebih dipikirin lagi kita mau
Bikin apa sih gitu. Karena apa yang kita bikin tuh benar-benar bisa berdampak banget ke semua orang.
Yang nonton gitu. Jadi kita lebih pikirin kita mau bikin apa dan kita harus bisa bertanggung jawab dengan.
Konten yang kita buat gitu. Hopefully bikin yang positif gitu. Iya, bijak lah ya. Ya. Bijak dalam berkonten. Konten.
Kreator bijak juga nanti untuk Anda para penikmat YouTube atau penikmat video ya, siapa tahu.
Bisa mereport, jadi itu bisa meminimalisir hal-hal negatif yang datang dari sana. Betul sekali.
Thank you, Bena, thank you sama Sama. Ya, sama-sama. Ya, sama-sama. Udah diundang. Ditunggu konten-konten kreatif lainnya ya ini. Siap. Akan segera diunggah di channel YouTube-nya.